Dan untuk mengetahui kondisi para pengungsi di wilayah Donggala,
Sudah terhubung kita dengan Ahyadin, warga Tanjung Padang.
Kecamatan Sirenja, Donggala, Sulawesi Tengah.
Selamat malam, Pak Ahyadin.
Ya, selamat malam, Bu. Ya.
Pak Hayadin, berapa Anda persisnya berada di mana sekarang Pak Hayadin mengungsinya?
Sementara cari jaringan, Pak, karena di sini jaringannya sulit.
Yang kedua di sini juga ini untuk persiapan makanan para pengungsi terbatas.
Sebagian besar pengungsi di sini hanya mengandalkan ini, mengandalkan pisang.
Pisang yang ada di kebun-kebun, Bu.
Bapak mengungsi di mana sekarang, Pak?
Di Desa Sipi.
Di dekat mana, Pak?
Desa Sipi, di kaki Gunung Sipi.
Oke, di kaki gunung. Sebelumnya bagaimana kondisi rumah Bapak?
Kondisi rumah retak, Bu. Sebagian besar rumah di Desa Tanjung Padang ini.
Berapa orang yang mengungsi bersama Bapak sekarang?
Untuk sekarang sekitar 1.000 lebih, Pak, Bu.
1.000 lebih. Sudah ada bantuan atau belum, Pak?
Sampai sekarang ini sudah masuk 6 hari belum ada sentuhan dari bantuan dari pihak mana pun, Bu.
Sama sekali tidak.
Belum ada bantuan dari mana pun.
Sama sekali tidak ada bantuan, Pak?
Sama sekali belum ada bantuan.
Karena kemarin ada bantuan, cuma ada di desa sebelah, di Desa Lende.
Desa Tanjung Padang, Desa Dampal sama Siti.
Satu tempat tinggal.
Sampai sekarang belum ada sentuhan.
Lalu bagaimana Bapak sehari-hari makan dan minum, Pak?
Kita hanya makan seadanya, Bu, karena setelah gempa kemarin.
Sebagian warga turun ambil makanan yang ada sisa di sini di rumah-rumahnya mereka.
Di dekat lokasi Bapak tidak ada posko bantuan?
Posko bantuan ada di Desa Tanjung Padang.
Cuman kalau sudah malam begini kita naik lagi ke atas, naik ke Desa Sipi lagi.
Jadi di Desa Tanjung Padang jaraknya dengan tempat Bapak sekarang
Berapa jauh, Pak?
Desa Panimbang sekitar 2 kilo, 2 kilo.
Sekitar 2 kilo.
Iya, kurang lebih 2 kilo.
Bapak sudah pernah mencoba ke sana untuk mengambil bantuan, ada atau tidak?
Kalau di posko sendiri, Bu, ini belum ada bantuan apa-apa.
Cuman mereka hanya mengandalkan tenda di situ.
Kalau ada orang lewat, kasih lagi ini bantuan.
Jadi hanya menunggu saja ya Pak?
Hanya menunggu, Pak.
Hari ini juga.
Tidak ada perkembangan bantuan sama sekali, Pak, sampai sekarang?
Ini belum ada perkembangan bantuan.
Cuman kita dengar kemarin ada bantuan, tapi baru di Desa Lendenya.
Ujung Padang, Dampal sampai Tondo ke sana.
Titik, belum ada sentuhan.
Pak Yadin, kalau sekarang ini persediaan makan dan minum Bapak dan juga pengungsi-pengungsi lain.
Sudah dihitung bisa bertahan sampai kapan?
Kalau untuk masalah bertahan, Ibu, kita cuma ini.
Kalau untuk persediaan makanan beras sudah sama sekali tidak memungkinkan sampai besok lagi.
Makanya kita ini sebagian besar warga ambil buah pisang yang ada di kebun.
Hanya makan pisang, Pak. Sejak kapan?
Mulai dari kemarin sudah mulai makan pisang sebagian besar warga karena persediaan beras terbatas.
Tidakkah ada yang bisa datang misalnya ke Tanjung Padang atau ke wilayah lain?
Ada aparat tidak di dekat tempat Bapak mengungsi?
Aparat sih ada, Bu, cuman belum bisa berbuat ini, berbuat lebih karena sebagian besar.
Kita ada berapa titik.
Ada di Desa Tao, tepatnya di Gunung Silolo.
Di Desa Tanjung Padang, semua warga Dampal, Tanjung Padang.
Balintuma, ada di Desa Siti, ada yang di Desa Sibado, ada yang di Lende.
Karena Sirenja ada sekitar 13-14 desa, cuman terbagi tempat ini pengungsian. Ya.
Pak Yadin, apakah tidak ada petugas yang datang ke tempat Anda membawa makanan?
Kalau itu ada, Bu, cuman tidak seberapa, hanya seadanya saja, Bu.
Apa misalnya yang dibawa? Kapan terakhir dibawa bahan makanan?
Terakhir di bawah kemarin itu pun hanya mie goreng, Indomie, mie rebus.
Berapa banyak, Pak?
Paling banyak 2-3 dus saja, Bu. Itu.
Tiga dus untuk 1.000 orang yang mengungsi.
Tidak cukup karena kita mengandalkan ini buah-buahan yang ada kayak pisang, pepaya yang ada di kebun.
Dan hari ini belum ada lagi yang datang?
Belum ada, sama sekali belum ada. Ya.
Pak Yadin, apakah ada imbauan dari aparat misalnya untuk mengambil bantuan?
Aparat sendiri sudah kita baca dari ini, Bu, untuk menjarah.
Alfamart kalau di wilayah saya Alfamart kios nggak ada, Bu. Cuma kios-kios warung biasa saja, Bu.
Oke, dan itu pun.
Dan itu pun juga sudah habis ya Pak ya?
Oke, Pak Hayadin, bagaimana dengan fasilitas MCK? Apakah masih ada rumah warga dengan fasilitas MCK yang mumpuni yang bisa digunakan?
Atau sudah habis semua, tidak ada lagi?
Untuk rumah warga sebagian besar retak, Bu. Makanya kita juga takut menghuni rumah.
Makanya kita lebih memilih tinggal di pengungsian daripada tinggal di rumah sendiri. Karena sampai sekarang pun masih ada goyangan, Bu.
Pak Ahyadin, pengungsiannya tapi sudah ada tendanya, Pak, atau masih berupa terpal biasa?
Sudah ada tendanya.
Tendanya pun terbatas karena kita juga ini sholat berjamaah, tendanya juga terbatas.
Oke, ada anak kecil di antara Bapak?
Anak kecil banyak, Bu.
Oke, Pak Yadin persisnya di desa mana, Pak?
Desa Sipi, oke baik. Pak Ayadin terima kasih sudah memberikan informasi ini kepada kami. Semoga kami bisa meneruskan kepada mereka yang berwenang.
Ya. Terima kasih.
Pak, terima kasih banyak. Selamat malam.